Kehidupan yang penuh dinamika terkadang dapat menyebabkan gesekan antar sesama.
Tidak terkecuali dengan anggota keluarga sendiri.
Pada umumnya masyarakat akan berusaha menyelesaikan permasalahan dengan dialog, terutama dengan darah dagingnya.
Namun, ada saja kejadian di mana seseorang lupa dengan makna tali persaudaraan dan bertindak di luar nalar.
Belum lama ini khalayak dikejutkan dengan pembunuhan tiga anggota satu keluarga di Magelang, Jawa Tengah.
Polisi yang menyelidiki kasus ini mengungkap bahwa salah satu anak korban diduga meracuni ketiganya.
Konflik keluarga yang berujung maut bukanlah hal yang baru.
Lalu apa yang membuat seseorang berbuat begitu nekat hingga tega melukai orang yang terdekat?
Permasalahan dengan anggota keluarga memang sesuatu yang bisa menimpa siapa pun.
Seperti yang disampaikan sejumlah orang yang kami temui.
Pernah sih, sering juga punya masalah sama keluarga.
Iya, kalau di keluarga sih pasti setiap orang pasti ada konflik ya. Maksudnya kayak.
Tapi kita ya ngeselesainnya cara masing-masing ya Pak, kalau bisa dengan baik-baik aja sih.
Keluarga ya pastinya setiap manusia ada masalah ya, sama keluarga tentunya ada sih.
Beragam alasan jadi penyebabnya.
Kalau saya sendiri masalah anak muda gitulah.
Cuman masalah kecil doang sih itu karena.
Aku kan masih kuliah ya, terus izin buat keluar, tapi nggak diizinin sama keluarga.
Lalu bagaimana mereka menyelesaikannya?
Ya, lebih baik diomongin bareng-bareng kayak baik-baik gitu, dirundingin masing kayak bareng keluarga.
Jadi selesainya juga enak juga, tidak ada kekerasan lah gitu.
Tapi kalau masalah sama keluarga kan nggak baik juga kan kalau nahannya lama-lama.
Baiknya ngomongnya secara keluarga.

Punya masalah ini baik-baik.
Ya udah dari omong itu udah.
Jadi masalahnya nggak besar-besaran dari situ.
Cara kita membujuk orang tua.
Mama, saya ingin keluar dong ke sini ke sini, diizinin kayak gitu.
Menurut ahli psikologi forensik Reza Indragiri,
Untuk mengutuhkan pemahaman kita tentang penyebab seseorang tega menghabisi nyawa keluarganya.
Ada 5 faktor resiko yang bisa ditinjau.
yaitu faktor riwayat kesehatan mental kesehatan mental dan kemampuan untuk hidup
Yang bersangkutan pernah menyalahgunakan narkoba atau miras.
Kemudian, faktor kebiasaan yang bersangkutan saat mengekspresikan amarah atau emosi negatifnya.
Lalu, faktor fantasi kekerasan yang dimiliki orang tersebut.
Selanjutnya, faktor seberapa jauh kemandirian yang bersangkutan dari sisi finansial.
Dan terakhir, faktor domisili.
Telaah terhadap 5 faktor risiko ini.
Mudah-mudahan akan bisa memberikan potret tentang pelaku secara lebih lengkap.
Sekaligus penjelasan tentang sebab musabab mengapa dia menampilkan perilaku jahatnya.
Apakah motif emosional ataukah motif instrumental?
Motif emosional bersangkut paut dengan perasaan negatif.
Sementara motif instrumental berhubungan dengan manfaat kejahatan yang ingin dia peroleh lewat aksi bejatnya tersebut.
Mendapatkan harta, mendapatkan warisan atau manfaat-manfaat finansial lainnya dari aksi kejahatan.
Ini yang dimaksud dengan motif instrumental.
Terlepas dari penyebab seseorang melakukan kekerasan terhadap anggota keluarganya.
Reza menyayangkan betapa mudahnya seseorang bisa memperoleh zat kimia beracun dari dunia maya.
Oleh karena itu dibutuhkan pengawasan distribusi lebih ketat untuk mencegahnya digunakan untuk kejahatan.
Akses terhadap zat kimia relatif hingga saat ini belum tertata, belum terkendali.
Sehingga bisa saja kemudian dibeli oleh orang yang kemudian menyalahgunakan zat kimia.
Berbahaya tersebut untuk kepentingan-kepentingan jahat.
Konsekuensinya, penting bagi kita untuk duduk bersama dan berpikir bagaimana cara terbaik untuk membatasi, untuk mencegah.
Untuk mencegah adanya pembelian secara serampangan terhadap zat-zat kimia berbahaya.
Yang sekali lagi bisa saja digunakan untuk kepentingan jahat.
Sementara itu, berdasarkan data Kementerian Pemberdayaan Perempuan dan Perlindungan Anak,
hingga bulan oktober dua ribu dua puluh dua sudah ada delapan belas ribu dua ratus enam puluh satu zat kimia berbahaya sehingga yang tertinggi akhirnya jatuhkan pasti jahatan ini

Kasus kekerasan dalam rumah tangga.
Di mana 79,5% atau 16.745 korban merupakan perempuan.
Arya Dita Utama, Probokus Hartoyo, Jakarta.